jangan lupa like share dan subscribe channel ini

Menjalani tes narkoba serta pemeriksaan kejiwaan di rumah sakit. AKP Lina pun menyebut JK diamankan petugas jalan tol setelah kedapatan berlari sambil berteriak di gerbang tol Jatiwaringin 2 pada Minggu sore. JK yang dimasukkan di kursi penumpang tiba-tiba membawa kabur mobil petugas tol saat mereka sedang berkoordinasi dengan
Polisi pun menyatakan seorang petugas jalan tol terluka akibat terseret mobil saat berupaya menahan pelaku.
Kasus ini masih diselidiki Polres Metro Jakarta Timur.
Tim Liputan CNN Indonesia.